Majelis Ulama Indonesia Jawa Timur mempersoalkan ucapan salam yang kerap disampaikan para pejabat muslim yang mencampur salam berbagai agama.
Kebajikan. Bagi MUI, jika berpidato pejabat muslim hendaknya mengucap salam sesuai agamanya saja.
Kepada sejumlah media di kantor MUI Jawa Timur di Surabaya, Ketua MUI Jawa Timur Abu Somad mengatakan salam adalah doa dan ibadah.
Maka menurutnya tidak boleh salam dalam Islam dicampur dengan salam dari agama lain.
Imbauan ini, kata Abu Somad, juga merupakan rekomendasi dari Rakernas MUI di Lombok pertengahan Oktober lalu.
Salah satu di antara poin di dalam rekomendasi itu membahas masalah toleransi. Ya.
Di mana salam itu tidak termasuk ranah toleransi.
Jadi misalnya kalau salam itu semua digabung lintas agama, berarti adalah wujud kerukunan dan toleransi.
Bagi beberapa pejabat di Jawa Timur, mengucapkan salam milik semua agama di depan publik menunjukkan kebaikan dan menghormati perbedaan masyarakat yang majemuk.
Dan mereka kemudian memilih saya karena mereka saya sapa.
Saya menyapanya dengan bahasa mereka.
Kan begitu toh.
Dengan pemahaman mereka dan sebagainya.
Nah, terus kalau kemudian saya sekarang ini karena saya sudah menjadi dengan fasilitasi negara kemudian menjadi pejabat publik.
Kan begitu toh. Apakah saya harus meninggalkan mereka dan tidak menyalami mereka lagi?
Ini kan suatu hal yang menurut saya ya kurang pas lah.
Ya kan enggak apa-apa menghormati orang lain kok enggak. Ya, saya sampaikan kan.
Nggak bisa ya. Aku kayak.
Aku kepala daerah, wargaku kan reno-reno.
Ya warga aku kan reno-reno ya masak.
Ya kalau memang aku yang ngomong selamat pagi.
Selamat sore siang ngono.
Ya ini selamat pagi.
Ya, tapi kalau misalkan itu kan nggak bisa.
Kalau di situ kemudian misalkan.
Terus aku diundang di gereja, aku haram, terus aku piye?
Jadi wali kota kan yo angel ya.
Kementerian Agama Republik Indonesia pun menyerahkan polemik himbauan MUI Jawa Timur ini untuk dikaji lagi di Komisi Fatwa dan sejumlah ulama.
MUI Pusat melalui Komisi Fatwanya diminta juga untuk melakukan kajian dan menelaahnya.
Masyarakat diminta untuk tenang dan menunggu hasil kajian ulama dan MUI pusat.
Kementerian Agama menyerahkan kepada ulama.
Untuk mengkaji, meneliti, kemudian mendiskusikan.
Sehingga ada satu pemahaman yang bisa kita ambil bersama-sama ya untuk kita.
Imbauan Majelis Ulama Indonesia MUI Jawa Timur tentang larangan mengucap salam semua agama ini.
Juga sudah disebarkan melalui surat edaran ke semua pemerintah kabupaten kota di Jawa Timur.
Tim Liputan, CNN Indonesia.